Bupati Gresik Sambari Halim Radianto Selasa pagi melakukan sidak terhadap puluhan mobil dinas milik Pemkab Gresik.
Dalam sidak itu Bupati sempat kecewa dan menegur keras kepala bidang karena banyak mobil yang rusak dan kondisinya tidak terawat.
Bersih ini.
Pak Sekda ini contoh masyarakat ini ya.
Ya, gini kan.
Ini berarti nah itu bagianmu itu mas itu aja ini ya.
Wajar saja orang nomor satu di Gresik ini marah dan menegur keras salah satu kepala bidang di Pemkab Gresik.
Selain tidak pernah membersihkan mobil yang dia bawa, Bupati juga menemukan sebuah kaos kaki yang dijadikan tutup oli mesin.
Kemarahan Bupati terus berlanjut saat mengetahui kondisi mesin sejumlah mobil dinas kotor dan berdebu.
Yang tanggung jawab siapa mobil ini?
Ya semua di sekretariat Pak, tapi memang kalau ke lapangan saya yang pakai Pak. Coba sih.
Sementara sang sopir yang bertanggung jawab membersihkan.
Tidak melaksanakan tugasnya meski sudah dibayar untuk perawatan mobil.
Bahkan saking kesalnya, Bupati meminta sang sopir membersihkan debu dengan tangannya.
Kejadian ini berlangsung Selasa pagi saat ratusan mobil dinas mendadak dikumpulkan di halaman pemerintahan Kabupaten Gresik.
Bupati Gresik, Sambari Halim didampingi Wakil Bupati Gresik Muhammad Kosim.
Kemudian memeriksa satu persatu ratusan mobil operasional para kepala dinas dan staf tersebut.
Kalau kendaraan ini diberi negara, diberi pemerintah.
Sudah ada uangnya untuk memelihara, sudah ada uang bensin.
Lu tinggal pakai saja lu, nggak mau merekan, heran juga kita jadi heran.
Dari hasil temuan itu, Bupati mengaku heran dan kecewa karena pejabat Pemkab Gresik.
Ternyata lebih suka merawat mobilnya sendiri daripada merawat mobil dinas yang dibeli dari uang rakyat.
Meski tidak ada sanksi, namun dari pemeriksaan kelayakan tersebut.
Bupati Gresik berharap para pejabat lebih peduli untuk merawat mobil.
Operasional yang selama ini mereka pakai.